Operasi dan diperintahkan langsung oleh Komando Nasional.
BNPB Kodap 4 Sorong Raya melalui Panglima Daerah Kodap 4 Sorong Raya Brigadir Jenderal Dedi Mos. Tugas seusai kami melakukan serangan terhadap musuh kami teroris NKRI TNI.
Kami berhasil menembak satu mobil.
Warga masyarakat Nduga sedang melaksanakan bakar batu di gereja. Terus kemudian di sekitar lokasi itu ada kelompok dua orang yang bawa pucuk menembak anggota kita.
Terus kemudian tidak kena dan terjadilah kontak tembak.
Kemudian dari kontak tembak itu kami mendapatkan kabar dari masyarakat.
Ada satu anggota KKB meninggal dunia atas nama Lirinus Murib, ya, Lirinus Murib.
Ternyata Linus Murib ini terkait dengan 5 peristiwa sebelumnya.